masya allah eh tega bisen sih kevin kenapa tuh
Aya di dalam lemari? Ada. Ambo! Ambo! Sebel, sebel, sebel. Aya naon atuh ari Alda geulis. Naon mukanya cemberut kieu? Ambo, masa Alda diturunin di tengah jalan sih? Masya Allah, ih tega pisan sih Kevin. Kenapa tuh? Ya makanya Alda sebel banget.
Itu tuh gara-gara ada anak kecil kecelakaan.
Terus Mas Kevin teh mau sok-sok nolongin, mau nganterin ke puskesmas.
Ya jadinya Alda pulang jalan kaki deh.
Ih, si Jang Kevin teh.
Mestinya kan dia lebih peduli sama kamu.
Kalau si Kevin teh sekarang ke puskesmas, berarti dia nggak punya duit.
Gak bisa nyetor sama si Abah.
Kalau Mas Kevin teh nggak nyetor uang, berarti Mas Kevin bisa nikah sama Alda deh.
Kita teh harus cari cara lain.
Saya kan punya celengan di rumah.
Kalau mau sih kita pecahin aja celengannya.
Terus uangnya buat Kevin.
Si Kutu teh meni pinter pisan.
Ya, Asma juga ada.
Jadi mendingan teh uangnya Asma sama uangnya Restu dicampur.
Terus nanti dikasih ke Mas Kevin.
Kasih ke Abah, ya.
Itu namanya nggak jujur.
Dan aku nggak mau ada kebohongan.
Aku pengen ngebuktiin kalau aku benar-benar serius sama Asma.
Karena aku benar-benar cinta sama Asma.
Ya, tapi kan Mas Kevin.
Satu-satunya jalan, aku tetap nyari penumpang sampai malam nanti.
Ya, aya wae Mas Kevin.
Ieu teh kampung.
Saha tuh yang naik angkot sampai malam?
Aku nggak mau kehilangan kamu dan aku nggak mau nikah sama Alda.
Waalaikumsalam, Pak Komandan.
Saya belum bisa membuktikan hasil kerja saya.
Saya mohon diberikan waktu lagi.
Waktunya sudah habis.
Atau kasih dikit lagi aja waktunya, Abah.
Mas Kevin tuh bukannya nggak usaha.
Saya mohon dikasih waktu sedikit lagi.
Saya benar-benar nggak mau kehilangan Asma.
Kalau kamu memang benar-benar menginginkan Asma.
Kamu peluk Abah sekarang.
Peluk Abah sekarang. Cepetan, cepet.
Abah teh merayakan perkawinannya Jang Kevin sama Alda.
Oh, Ambu salah.
Abah justru merestui hubungan antara Jang Kevin sama Asma.
Bener apa?
Abah, kok bisa sih?
Kan Mas Kevin belum ngebuktiin apa-apa.
Kevin itu sudah membuktikan semuanya.
Dan dia punya jiwa yang sangat besar sekali.
Abah tadi di kamar mendengar.
Bu, pokoknya Alda nggak terima.
Abah curang, Abah pilih kasih.
Seharusnya Alda yang nikah sama Mas Kevin, Ambu.
Ih, geulis, jangan marah-marah begitu atuh ah.
Kan si Kevin belum menikah sama si Asma.
Sebelum janur koneng melengkung di depan rumah.
Kesempatan masih ada.
Si Kevin teh masih bisa kawin sama siapa aja.
Jadi maksud Ambu, kita teh masih ada waktu untuk gagalin pernikahan mereka, gitu?
Bukan cuma itu.
Kamu tuh harus bisa bikin si Kevin benci sebenci-bencinya sama si Asma. Ya.
Sebaiknya kamu bawa orang tua kamu segera ke sini untuk melamar Asma.
Ih, si Abah meni buru-buru pisan.
Kan Teh Alda teh belum nikah, Bah.
Jodoh itu ada di tangan Allah.
Kalau Alda mah kelihatannya gampang dia mah cari laki-laki.
Iya, Asma teh lupa.
Teh Alda teh meni baik, cantik, gak sombong.
Pasti gampang cari calon suami.
Abah, si Asma teh belum dewasa.
Ambu mah ragu dia bisa jadi istri atau ibu yang baik begitu.
Itu mah dulu, Abah.
Ya, manusia kan sifatnya berubah-ubah.
Ya, Alda teh yakin kalau memang Asma ada yang baik.
Asma pasti nunggu sampai Teteh nikah dulu, baru Asma yang nikah.
Ya udah, kalaupun saya harus menunggu Alda sampai menikah, saya juga nggak masalah, Abah.
Yang penting nantinya saya akan menikah dengan Asma dan yang penting Abah sudah merestui.
Bagaimana dengan orang tua kamu?
Ya, justru itu, Abah.
Kalau boleh, izinkan saya bawa Asma ke Jakarta.
Untuk saya kenalin sama orang tua saya.
Gimana, Abah? Boleh?
Abah, ih si Abah mama diem aja. Ngomong atuh, Abah.
Abah, saya cuma mau ngebuktiin ke orang tua saya bahwa Asma perempuan yang sangat spesial.
Dan dia satu-satunya calon istri yang saya pilih.
Asma, sebelumnya kamu harus tahu.
Kesempurnaan itu adalah milik Allah.
Subhanahu wa Ta'ala.
kesempurnaan itu adalah milik allah
Demikian juga dengan cinta.
Membentuk hubungan cinta kasih yang mendekati sempurna.
Itu tidak mudah.
Ada kedua orang tua yang sudah merestui.
Tapi kedua insan tidak saling mencintai.
Begitupun sebaliknya.
Ada dua insan yang saling mencintai.
Tapi kedua orang tuanya tidak merestui.
Asma teh bingung. Asma mesti apa, Abah?
Abah akan membuat kedua orang tua Kevin merestui hubungan kalian.
Maksud Abah?
Abah teh ikut ke Jakarta?
Asma nggak sendirian, Mas Kevin.
Ambu, kenapa sih tadi diem aja?
Seharusnya Ambu teh ngelarang supaya Abah dan Asma nggak pergi ke Jakarta.
Kalau udah kayak gini kan.
Alda teh udah gak punya kesempatan lagi, Ambu.
Justru Ambu tuh sengaja.
Supaya kamu yang pergi ke Jakarta.
Kan Abah yang pergi.
Kalaupun Alda ke Jakarta,
Emangnya diizinin sama Abah?
Justru itu, kita harus cari caranya.
Gimana supaya si Abah teh nggak pergi?
Tapi kamu yang nemenin Asma ke Jakarta.
Ikannya pada lemes, Abah.
Saya khawatir nanti pada mati itu ikan, Abah.
Nggak ngerti, Abah.
Takut salah ngomong.
Mungkin ada yang kasih racun.

Ayo tuh kita lihat ke kolam, Abah.
Iya, Abah, cepetan atuh diurusin.
Itu kan usaha Abah satu-satunya.
Ntar, ih, kalau ikannya mati kita jatuh miskin.
Ya, tapi Abah kan harus ke Jakarta ini.
Alda aja yang nemenin Asma ya.
Abah kan di sini banyak urusan.
Atuh kumaha nya?
Kalau Abah teh khawatir sama Asma, nggak usah.
Asma bisa jaga diri sendiri kok.
Jadi pokoknya gini deh.
Asma nggak akan bikin Abah kecewa.
Jadi Abah bisa ngurusin ikannya Abah ya.
Ya kalau Abah ninggalin Ambu kan kasian.
Terus siapa tuh yang ngurusin kolam?
Masa si Asma nggak jadi ke Jakarta?
Kasihan Jang Kevin.
Ya Alda, kamu temenin Asma deh.

Yang bikin ikan-ikan si Abah pada mati.
Ih, Ambu gak usah khawatir.
Ikannya teh nggak mati, cuma pingsan aja.
Semalam Alda nyuruh Arif ngeracunin kolamnya Abah.
Beneran gak mati?
Ambu percaya aja sama Alda, ya.
Ada mau siap-siap dulu.
Kalau ada apa-apa, hubungi Abah.
Kumaha tuh ngubunginnya? Punya telepon juga enggak.
HP juga nggak punya.
Ah, Asma tahu, Abah. Nanti Asma tulis surat dari Jakarta.
Ya. Telegram juga boleh.
Gak usah. Mendingan handphone ini buat Abah aja.
Eh, jangan, Kevin, jangan, itu mahal.
Nggak apa-apa, Abah. Nanti Kevin bisa beli lagi.
Ini buat Abah aja.
Jang Kevin juga kasihnya mah redonya.
Ya tuh, terima kasih.
Kasih, Ma.
Papa, pamit ya.
Duluan ya, Pa.
Waalaikumsalam, Kutu. Pas pisan. Asma teh mau pergi ke Jakarta.
Kutu inget ya, pokoknya rawat sepeda Asma sebagus-bagusnya.
Kalau sampai rusak sedikit pun, ho!